Lisa, ngapain dia di sini?
Wah, kelihatannya lezat sekali burger ini.
Ini dek kamu, Dek.
Lagian sore ini kita lagi nggak ada tugas.
Sampai-sampai mama tuh nggak nganggep.
Kalau aku tuh anak mama.
Mama boleh begitu, kenapa aku nggak boleh?
Udah cukup, mah, cukup.
Lebih baik sekarang Mama pergi.
Pergi dari sini!
Aku nggak mau ketemu sama mama lagi.
Willy beli tanah deket sini untuk panti asuhan.
Semuanya sudah disiapkan.
Makasih ya Allah.
Aku jadi semakin yakin. Ya.
Gak mungkin Candy belum pernah ketemu sama kakek Willy.
Semuanya begitu cocok dengan ukuran Candy.
Juga sesuai dengan selera.
Candy.
Orang ini pasti sangat mengenal Candy.
Jadi mungkin Candy belum pernah bertemu kakek itu.
Tapi kakek itu pernah melihat Candy.
Aku yakin kakek Willy yang misterius ini.
Pasti sebetulnya ada di sekitar Candy.
Dan jangan-jangan dia juga bukan kakek-kakek lagi.
Aku senang banget karena bisa buat kamu tersenyum senang.
Bahkan bisa buat kamu menari.
Rangkaian kata.
Kebahagiaan kamu, Candy.
Adalah kebahagiaanku juga.
Adalah bagian dari jantungku juga.
Sudah lengkap kan?
Kalau masih ada yang kurang nanti saya ke panti lagi.
Enggak. Ini
Cukup banget buat aku, Pak Hakim.
Makasih ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu, Tok.
Hati-hati ya, Pak.
Sekarang aku punya banyak foto kamu.
Aku bisa puas melihat wajah kamu.
Setiap kali aku kangen sama kamu.
Sekarang.
Kita mau bikin burger.
Sekarang mendingan kita bikin aja.
Oke, udah siap?
Nah, langkah pertamanya kalian semua buka rotinya.
Nah, abis itu kita olesin mayonisnya.
Yang rata ya.
Eh, kamu juga coba. Nih, pakai yang ini.
Lisa, ngapain dia di sini?
Wah, kelihatannya lezat sekali burger ini.
Lihat yang ini aja.
Kegiatan sosial yang sangat bagus.
Kamu baik sekali mau menolong anak-anak susah.
Bisa ngajarin anak-anak jualan burger.
Sekalipun gak ada yang nyuruh.
Ternyata Lisa benar-benar udah berubah ya.
Aku benar-benar gak nyangka.
Bisa-bisa dia ngira aku perampok lagi.
makasih ya kak
Wah, hari ini kita untung banget.
Terus balik modal lagi.
Kita untung 100.000.
Kamu simpen ya.
Siapa tahu kalian butuh.
Ya, buat peralatan sekolah.
Atau obat-obatan mungkin?
Siapa tahu tiba-tiba ada yang mendadak sakit.
Mendingan sekarang kalian semua mandi, oke?
Nah, kalau kayak gini kan Lisa nggak kaget.
Wah, enak juga berbuat kebaikan.
Kamu di sini ternyata.
Habis dari mana?
Sorry, aku tadi janjian sama temanku.
Oh iya, tadi aku ngajak anak-anak buat jualan burger.
Kamu tau gak? Mereka tuh untungnya banyak banget.
Ya terus uangnya aku suruh mereka simpen deh.
Ya, buat kebutuhan mereka sehari-hari.
Wow, hebat berarti ide kamu.
Aku semakin kagum sama perubahan dalam diri kamu, Lis.
Semakin hari anak-anak juga semakin memuja kamu.
Semakin hari mereka makin ngomongin kebaikan hati kamu, Lis.
Wah, aku benar-benar tahu sekarang rasanya gimana jadi orang baik seperti ini.
Wah, enak juga ya.
Dipuji orang, dipeduliin sama orang, dan terutama.
Dapat perhatian dari Alva.
Buktinya kamu ngajak aku makan es krim bareng, main ayunan bareng.
Lis. Aku juga makasih sama kamu.
Karena kamu seharian ini udah ngajarin hal baru sama anak jalanan.
Eh, tapi jangan salah loh.
Es krim ini obat paling top untuk capek.
Dulu aku tuh nganggap kamu tuh serem banget.
Abis kamu sering berantem sih sama Eyang Ria.
Main sama anak jalanan.
Tapi ternyata kamu gak kalah sama Anthony.
Malah lebih keren dari Antoni.
Wah, Pak, aku udah mulai ngantuk nih.
Candy, aku senang banget karena kamu sekarang sudah aman di tempat tinggal yang baru.
Kamu pakai gaun baru itu, pakai bando, kamu pasti cantik banget.
Candy, kamu tahu nggak?
Aku berjam-jam cari gaun itu khusus untuk kamu.
Mau cari gaun apa, Mas?
Oh, ini Mbak, saya mau cari gaun yang istimewa untuk teman saya yang istimewa juga.
Kalau begitu nanti saya bantu cari ya.
Tapi modelnya yang bingung, Mbak.
Kira-kira sifat teman kamu seperti apa ya?
Dia gadis yang manis seperti namanya, suka menolong orang, dan dia cenderung suka melupakan kepentingannya sendiri.
Dia orangnya sederhana dan suka berpetualang.
Dan dia cantik banget kalau tersenyum.
Senyumannya itu cerah seperti sinar matahari pagi.
Nah, bagaimana kalau gaun gaun yang ini, Mas?
Pasti Candy cocok pakai ini.
Ken, semoga aja kamu suka memakai gaun dan bando itu.
Oh ya Ken, kamu pasti nggak percaya kan kalau ngeliat apa yang dilakukan Lisa hari ini.
Dia ngajarin anak-anak jalanan buat burger.
Sekarang Lisa udah jadi gadis yang baik, Ken.
Nanti kalau kamu ketemu lagi sama Lisa, kamu nggak perlu takut lagi dijahatin dia.
Kalian pasti bisa berteman.
Sekarang Lisa udah jadi orang yang menyenangkan, Ken.
Seperti Aldi dan Steven.
Selamat tidur, Candy.
Mano yang cantik.
Kamu juga harus tidur.
Selamat malam, Madu cantik.
Apa salah Mama?
Apa salah Mama, Terry?
Apa salah Mama?
Sampai-sampai kamu gak mau ketemu sama mama lagi.
Tante Adista, kasihan sekali.
Apa sama kamu?
Tante nggak tahu apa sebetulnya yang terjadi.
Tapi aku nggak tega mau cerita yang sebenarnya.
Apa yang harus aku lakuin?